Itu, Ratu Trinity menjadi sombong dan mulai percaya bahwa dia tidak akan pernah bisa dikalahkan. Yang mulia, kerajaan tetangga telah menawarkan gencatan senjata.
Ini akan membawa kedamaian bagi kedua kerajaan.
Tentu saja, mereka telah menawarkan gencatan senjata.
Mereka pasti takut dengan kesuksesanku yang tidak pernah berakhir.
Aku telah membangun semua sendiri.
Tentu saja, Ibu. Ibu telah memenangkan banyak pertempuran sendirian.
Jenderal, beritahu mereka bahwa kita akan memutuskan tempat dan waktu untuk gencatan senjata.
Dan mereka harus ada di sana kalau mereka mau.
Ibu telah berani dan menentang semua, dan tidak ada keraguan tentang itu.
Tapi untuk percaya bahwa ibu telah memenangkan pertempuran sendirian adalah salah.
Ibu memiliki pasukan yang besar.
Ibu ditakdirkan untuk menjadi pemimpin yang hebat dan memang begitu.
Tapi takdirlah yang membimbing kita semua, bukan hanya keberanian kita.
Putri Samantha adalah putri yang lebih muda di kerajaan.
Dan tidak seperti putri yang lebih tua, Putri Audrey.
Dia selalu mengutarakan pikirannya dan berusaha untuk punya kerendahan hati pada ibunya.
Hanya orang lemah yang percaya pada takdir.
Hari itu ada kekacauan di taman kerajaan.
Hahaha, tentu saja.
Tunggu, apa yang kau katakan?
Oh, hei, jangan lakukan itu.
Rimo, siapa pria aneh yang berbicara sendiri itu?
Dia bukan dari kerajaan kita, Putri.
Aku dipanggil untuk memeriksanya, tapi aku tak dapat menemukan sesuatu yang salah.
Ya, selain fakta bahwa dia bersinar.
Hanya ada satu penjelasan.
Ah, astaga, kau tanpa diragukan lagi adalah yang paling mengerikan.
Oh, orang cantik yang pernah kutemui.
Beraninya kau menyebut putri kami mengerikan?
Apa? Kapan aku berkata mengerikan?
Kau mencubitku.
Tapi aku bahkan tidak menyentuhmu.
Pimpin aku ke pegunungan Aklaitis.
Itulah satu-satunya cara untuk mengalahkan penyihir.
Pegunungan Aklaitis, ahli sihir.
Ini buruk, benar-benar buruk.
Yang mulia, pria aneh itu sepertinya dikutuk oleh penyihir.
Dia tidak bisa tidur atau makan.
Penyihir terkenal itu telah menyusahkan banyak kerajaan.
Tapi Ibu, apa itu pegunungan Akletis?
Euclides adalah rumah bagi banyak makhluk ajaib.
Dan seperti penyihir, tidak semua dari mereka ramah.
Selama bertahun-tahun, banyak tentara yang baik telah kehilangan diri mereka dalam mengejar penyihir ini.
Aku khawatir kita tidak bisa membantu orang aneh itu.
Dia mungkin dikutuk, tapi setidaknya dia bernafas.
Pegunungan Ekletis bukanlah tempat yang seharusnya.
Yang mulia, pegunungan menghormati jiwa yang sempurna.
Di masa lalu dikatakan bahwa saat dua orang bersatu, dua jiwa menjadi satu kesatuan.
Salah satu cara bagi dua orang untuk bersatu adalah pernikahan.
Jika pria aneh itu menikah dengan seseorang.
Maka dia dan pasangannya dapat memasuki gunung dan mencapai penyihir tanpa tersesat.
Itu saran yang konyol.
Aku tidak bisa mengharapkan siapa pun dari kerajaanku untuk menikah dengan pria asing dan memasuki hutan.
Aku akan menikah dengannya.
Ibu, aku adalah putri kerajaan ini.
Penyihir ini harus dikalahkan.
Dan itu hal yang tepat untuk lakukan.
Aku dilatih untuk pertempuran.
Aku bisa melindungi pria itu dan mengalahkan.
jangan mengalahkan penyihir itu
Adalah takdirku.
Oh, kau dan takdir, Samantha.
Ratu Trinity dan Putri Audrey mencoba segala yang mereka bisa untuk meyakinkannya.
Tapi putri yang lebih muda telah mengambil keputusan.
Upacara berlangsung singkat dan sederhana.
Pernikahan itu membentuk persatuan Samantha dan Sullivan.
Yang membuat ratu kecewa, putri yang lebih muda segera berangkat ke pegunungan Aklaitis dengan suaminya yang baru menikah.
Ya, ya, kita berada di hutan.
Katakan padaku, Putri, bagaimana kau tidak membutuhkan obor?
Jika kau tidak berhenti menggigitku, aku akan bersin cukup keras untuk melemparkanmu ke ujung lain hutan.
Jadi di mana kita?
Ya, bagaimana kau tidak membutuhkan obor?
Karena kau cukup bersinar.
Tentu saja, kau seorang putri dan cukup cerdas.
Tidak, aku tidak bermaksud begitu.

tidak aku tidak bermaksud begitu
Suatu malam ketika sang putri kembali dari kolam terdekat dengan air, dia heran melihat Sullivan sedang tidur nyenyak.
Dan anehnya, dia melihat cahaya suaminya berada melalui telapak tangannya.
Ya ampun, hidungnya bukan tempat yang bagus untuk tinggal. Aku yakin dia akan bersin.
Menjauh dari suamiku.
Putri, tolong, kami tidak akan menyakiti Raja Sullivan.
Iya, Putri, dia adalah raja dari negeri baru.
Kerajaan negeri baru jauh melampaui lembah. Itu dekat rumah kami, Danau Pixis.
Kami diganggu oleh seorang penyihir yang tinggal di pegunungan ini.
Kami mendapatkan energi dari ratu kami dan dia mendapatkannya dari batu ajaib.
Kekuatannya sangat besar.
Tapi penyihir itu mencurinya dari rumah kami.
Dan sejak itu ratu menjadi sakit.
Kami pergi ke Raja Sullivan untuk meminta bantuan dan dia langsung setuju.
Batu ajaib ini diwariskan oleh nenek moyang kami dan hanya kami yang bisa menempatkannya kembali.
Energi kita berkurang dan kita membutuhkan sumber untuk bertahan hidup.
Raja menawari kita untuk tetap pada dia.
Setelah kita mencapai gua penyihir, raja akan melawan penyihir dan kita akan mengambil batu ajaib.
Dan bagaimana dia akan melawan penyihir itu jika dia tidak tidur?

Pixis tidak punya jawaban.
Aku bangga padanya.
Semua orang terus berpikir bahwa dia adalah Sullivan yang konyol dan dia tidak peduli dengan semua itu.
Dia memang raja yang kuat dan pemberani.
Dia akan mengalahkan penyihir, tapi dia tidak bisa bertahan seperti ini.
Tunggu, aku dapat membantu.
Samantha punya teman rahasianya sendiri, peri kolam.
Dia memanggil peri dan meminta bantuannya dalam situasi yang aneh ini.
Peri itu berpikir sebentar, kembali ke air dan kembali dengan lumpur ajaib.
Samantha membuat panci dari lumpur dan meminta semua peri untuk duduk di dalamnya.
Keajaiban panji memberi kekuatan pada Pixies dan mereka tidak harus berada di dalam raja lagi.
Ingat putriku tersayang.
Satu-satunya cara mengalahkan penyihir itu adalah dengan memaparkannya ke cahaya murni.
Sudah hampir sore berikutnya ketika Sullivan bangun.

Wow, rasanya seperti tidur selama berabad-abad.
Tunggu, aku bisa berkedip.
Apa aku mengalahkan penyihir dalam tidur?
Pixies mendapatkan batu mereka.
Tepat ketika aku pikir suamiku adalah orang yang cerdas dan bijaksana.
Kau harus berkata begitu.
Kita belum mencapai gua, Raja.
Pixis bosan dengan ancaman bersinmu dan mereka menemukan rumah lain.
Aku tahu tentang Pixie dan bagaimana kau menawarkan bantuan. Aku bangga padamu.
Aku tahu aku menikahi wanita yang tepat.
Dalam waktu singkat, mereka mencapai gua penyihir.
Sudah sore, tetapi hutannya sangat lebat sehingga tampak seperti tengah malam di sana.
Mengapa begitu gelap?
Ya, hutannya terlalu lebat dan Pixies tiba-tiba kehilangan cahayanya.
Aku harus masuk sendiri ke sana.
Pixies rentan tanpa cahaya mereka.
Lihat siapa yang datang.
Betapa senangnya ada bangsawan di depan rumahku.
Bagus kau keluar dari penjara bawah tanahmu sendiri, penyihir.
Berikan batu ajaib itu kembali ke peri ini dan kau akan diampuni.
Aku sangat takut.
Raja Sullivan mengeluarkan lasonya dan berusaha menangkap penyihir itu.
Tapi penyihir itu terus menghindarinya.
Peri telah mengatakan bahwa cara untuk mengalahkan penyihir adalah dengan memaparkannya pada cahaya.
tapi penyihir itu tidak
dia merasa sangat murni
Tapi hutannya terlalu lebat.
Bukan hanya cahaya matahari.
Pixis juga bersinar dengan kemurnian.
Kalian jauh lebih kuat daripada dia karena kalian murni hatinya.
Percaya pada diri sendiri, Pixis, dan biarkan hatimu bersinar terang.
Di sisi lain, penyihir hampir mengalahkan raja.
Takut ular yang mulia?
Sekarang saatnya untuk mengucapkan selamat tinggal.
Kau menggunakan kekuatanmu untuk keuntungan egoismu dan kami tidak akan pernah membiarkanmu menang.
Pixies berkumpul dan memancarkan cahaya paling terang.
Samantha berlari ke Raja Sullivan dan menutupi wajahnya.
Cahaya itu menghabisi penyihir.
Kerajaan negeri baru senang memiliki raja mereka kembali.
Dan para peri senang memiliki ratu mereka.
Dan untuk Raja Sullivan, katakan saja dia lebih dari senang telah menemukan takdirnya.
Sudah pasti takdirmu untuk menjadi ratu pemberani seperti kau hari ini.
Dan kau cukup rendah hati dan percaya diri untuk membiarkan takdir membimbingmu.
Kau telah mengajariku arti sebenarnya menjadi orang dan pemimpin yang bijaksana.
Kerajaan negeri baru dipimpin menuju kemakmurannya oleh Raja Sullivan dan Ratu Samantha yang bijaksana.